Aku berhasil membuat Andini semakin lemah.
Dan sebentar lagi aku akan membuat seluruh anggota di rumah ini memikirkan.
Bahwa dia sudah gila.
Lantas sebentar lagi dia akan dipasung.
Anggota di rumah ini akan aku singkirkan.
Anak-anak masih marah.
Terima kasih, Bestari.
Kamu selalu ada di saat aku sedang kesusahan.
Aku setuju dengan rencanamu itu.
Apa yang sedang dilakukan oleh Sebongkok?
Sang Raja Dursila.
Saya serahkan jenazah istri saya.
Aku bisa saja membangkitkan jasad istrimu.
Kau harus tunduk padaku.
Baik, baiklah Guru.
Aku bisa menggunakan istrimu.
Untuk memperdaya Sembara. Up. Up. Up. Ah. Up.
Aku ada pekerjaan untukmu.
Kau sudah jadi Farida.
Aku berhasil membuat Andini semakin lemah.
Dan sebentar lagi aku akan membuat.
Seluruh anggota di rumah ini memikirkan.
Bahwa dia sudah gila.
Lantas sebentar lagi dia akan dipasung.
Anggota di rumah ini akan aku singkirkan.
Perempuan itu sudah membuat aku kelaparan.
Aku harus berubah.
Rasanya malam ini dingin sekali, Kang.
Buat pengantin baru sih enak, Kang.
Aku tidak habis pikir.
Kenapa Kanjeng Gusti Suratani?
Mau menikah lagi, Kang?
Padahal Kanjeng Ayu.
Lebih cantik, lembut, dan baik hati.
Aku dengar perempuan itu berasal dari hutan, Kang.
Apa? Dari hutan?
Aku
Malam ini kita harus berjaga-jaga.
Kalau ada orang yang mencurigakan, kita langsung tangkap saja.
Kematian Kang Darmo benar-benar aneh.
Kalau digigit binatang buas tidak mungkin di dalam rumah.
Iya. Betul sekali.
Ada perempuan.
Iya, Kang, perempuan.
Nah, kalian bertiga tunggu di sini.
Biar saya saja yang temui.
Nyai, tunggu Nyai.
Kang Diman kalau perempuan aja.
Suara Budiman itu.
Luka di lehernya seperti luka.
Kang Darmo. Betul, Kang.
Cepat kalian cari perempuan itu.
Besok kami mau membersihkan rumah Mbok Sugi.
Yang akan kami sewa.
ini pasti ada yang bahaya
Ada apa ini?
Ini memang sudah tidak bisa dibiarkan.
Ya, benar, benar.
Kita harus cari asal usulnya.
Ya, ini tidak bisa dibiarkan.
tidak bisa dibiarkan
Bisa dibiarkan.
Tenang, sedulur-sedulur.
Dua kematian yang menimpa warga kita.
Penjahatnya masih berkeliaran di dekat kita.
Aku tahu, justru itu yang harus kita atasi.
Keamanan di desa kita ini.
Bukan tanggung jawab saya sendiri.
Tapi tanggung jawab kita bersama.
Bagaimana kita mengatasi persoalan?
Kalau paniknya kita sendiri-sendiri.
Mereka adalah tamu-tamu saya, Ki.
Mereka bukan siapa-siapa.
Dan mereka menempati rumahku yang kosong.